Betul, harap diingat uang itu bukan buat dijajanin ya. Mentang-mentang nanti mau Lebaran beli baju baru.
Lagi. Ini uangnya diperuntukkan untuk membeli resep-resep ya yang sudah ditentukan nanti dari.
Undian yang kalian ambil. Sekarang ketua kelompok dari masing-masing kelompok maju ke depan untuk.
Mengambil undiannya, silakan. Nanti yang tertib, yang tertib, yang tertib, yang tertib. Ayo, ya, Butet. Kemudian Amalia. Dari koki.
dari koki cilik
Excuse me, hello little girl yang paling cantik dan lucu. You belum lihat ya kalau kita semua.
Ini kalau lagi masak, you bisa nganga. Oke? Just see and wait. Sudah, sudah, sudah, sudah. Jangan.
Ribut. Daripada kalian ribut, ayo buktikan. Lebih baik gimana kalau kita adakan.
Lomba memasak sebelum buka puasa. Setuju. Setuju. Berarti hari ini kita kagak masak. Betul. Oke, siapa takut?
Lebaran sebentar lagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di depan ada anak-anak pada lagi pada kumpul. Kayaknya mau ngadain lomba masak-masak.
Pade. Emang jadi lo mau masak-masak di sini? Jadi, Pade. Jadi santri Kunanta ngelawan koki cilik. Tapi
Yang Siti bingung, kira-kira siapa yang menang ya, Pak De? Pada gimana kalau kita bikin marahan?
Marahan. Kok marahan? Ya, marahan siapa yang menang? Itu mah taruhan kali. Ini marahan. Waduh, waduh, waduh, waduh, waduh. Marahan. Ya. Iya, yang bulbul itu mah jauh banget antara marahan dan taruhan, antara langit dan bumi. Yang betul itu taruhan. Tuh. Taruhan itu nggak boleh.
Bahagia, pada dasarnya apa yang disampaikan.
Sergei ini taruhan.
Taruhan itu maisir.
Maisir itu perbuatan setan.
Judi, judi itu.
Tidak boleh dilakukan.
Nah, ada satu hal yang
Kita taruhan lebih baik.
Kita berikan semangat kepada mereka.
Siapa pun yang juara jangan sombong.
Siapa pun yang kalah jangan.
Berkecil hati, kita selalu bersama.
Mereka saudara-saudara kita.
Pakde memang mancur.
Banget, Pak De, tepuk tangan dong. Mohon.
Sergei, ini amplopnya ada nggak ya?
Tenang aja. Itu urusan saya.
yuk pak de yuk
Segala. Ini garam. Yaudah, pada yuk ah. Ayo, Ayo, ayo. Wino.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk cooking camp ini.
Kalian nanti.
beberapa orang yang akan berada di dalam
Yang nantinya kalian akan bekerja sama.
Untuk membuat masakan yang dilombakan.
Baik, terima kasih Ustadz Muhtar.
Ya, tolong dengarkan Ustadz.
Kalian akan dibagi secara berkelompok.
Kelompok yang pertama.
Itu ada Haikal, Asun, dan juga Ismail.
Dan untuk kelompok yang kedua.
Itu ada Sobri, Indra, dan Lukman pastinya.
lalu untuk kelompok yang ketiga

Untuk kelompok yang ketiga.
Itu ada Butet, Ayu, dan Lilis.
Kemudian untuk kelompok yang keempat.
Ada Amalia, Najwa, dan Utami ya.
Lalu kelompok terakhir.
Ada kelompok dari tim Koki Cilik.
Sekarang Ustadz minta kalian semua berembuk.
Untuk menentukan siapa ketua kelompoknya.
Setelah itu ketua kelompoknya.
Maju ke depan untuk mengambil resep.
Ya. Nah, ayo.

Nanti.
lalu paling tersisa
Akan dibagikan uang.
Rp200.000.
Oleh kami.
Betul, harap diingat uang itu bukan buat dijajanin ya.
Mentang-mentang nanti mau Lebaran beli baju baru lagi.
Ini uangnya diperuntukkan untuk membeli resep-resep ya.
Yang sudah ditentukan nanti dari undian yang kalian ambil.
Sekarang ketua kelompok dari masing-masing kelompok maju ke depan untuk mengambil undiannya.
Nanti yang tertib, yang tertib, yang tertib, yang tertib ya, Butet.
Dari Koki Cilik boleh perwakilan satu?
Tanya ke mana sih?
Ustadz. Bebek.
Ya. Ingat, kalian lihat lagi di bawah tulisan yang kalian sebutkan tadi itu ada resep masakannya ya.
Kalian perhatikan, kalian baca baik-baik, tapi jangan dibawa pada saat pembelian bahan-bahannya.
Tujuannya apa sih harus dihafal? Untuk melatih kekompakan dan daya ingat kalian.
Sampai di situ, fahim tuh?
Alhamdulillah semuanya udah rapi.
Sergei, minta tolong ambilin kompor di dapur.
Ada lima kalau nggak salah.
Pakde, emang kompornya ada lima?
Insya Allah ada lima.
Karena waktu itu kan kita dapat sumbangan.
Tuh waktu bencana alam.
Oh, yang sumbangan dari kelurahan ya?
Kok aneh ya?
Kan sekarang bulan puasa.
Kok disuruh ambil opor?
Buat masak, obor buat bakar elu.
Kalau diajak ngomong salah mulu sih.
Terus kapan masih diam sini?
Aduh, Amalia pakai bawa payung segala.
Sini anak-anak dengerin Ustazah sini.
Tuh kan, repot banget.
Najwa dari tadi tutup hidung mulu.
Neng, jangan begitu dong.
Disangkanya kita kentut semua nih.
Ustazah kasih uang untuk kelompok Amalia 200.000.
Kalau Mpok Butet 200.000.
Kalian Ustazah kasih waktu 1 jam untuk berbelanja di sini.
Pergunakan uang 200 ribunya dengan baik untuk berbelanja bahan-bahan yang sudah ditentukan tadi.